Tapi Bu, kita nggak bisa tiap hari pergi ke Bandung, Bu. Haris kan harus kerja.
Terus kapan lagi kamu bisanya?
Kalau nyarinya ditunda-tunda, kapan ketemunya, Riz?
Jangan setengah-setengah dong kalau mau berusaha.
Kalau perlu kamu ambil cuti beberapa hari.
Toh itu perusahaan kamu sendiri.
Jadi kapan kamu mau masuk, libur, atau cuti, kamu sendiri kan yang ngatur.
Luka di dalam hati hamba.
Selamatkanlah dan lindungilah hamba.
Dan juga buah.
Hati kami yang saat ini ada di dalam kandungan hamba.
Lindungilah dan selamatkanlah kami semua, ya Allah.
Hanya Engkaulah yang Maha Mengetahui segalanya.
Engkaulah Maha Pengatur segalanya, ya Allah.
Hamba memohon padamu ya Allah.
Hamba mohon kabulkanlah semua doa hamba ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin.
Baguslah, Edo udah tidur. Berarti Tante Marta juga udah tidur.
Sekarang saatnya untuk membawa Cantik pergi dari rumah ini.

Kafa! Kafa! Kafa! Kafa! Kamu kenapa sih, Riz? Kenapa aku jadi mimpiin anak kecil?

Riz, kamu lagi mikirin apa sih?
Aku cuma lagi mikirin Kamila dan Kava.
Ibu juga kepikiran terus sama Kava dan Kamila.
Jadi hari ini kita ke Bandung lagi ya, Riz.
Kita harus cari Kamila dan Kava sampai dapat.
Hari ini, Bu.
Kita ke Bandung lagi.
Iya, Riz. Karena semakin sering kita mencari,
Maka semakin besar pula kemungkinan kita ketemu sama mereka.
Dan Allah segera mengabulkan permintaan kita.
berkumpul ke bandung
Kembali bersama Kamila dan Kava.
Ya, supaya kita juga bisa lebih tenang, Riz.
Tapi Bu, kita nggak bisa tiap hari pergi ke Bandung, Bu.
Haris kan harus kerja.
Terus kapan lagi kamu bisanya?
Kalau nyarinya ditunda-tunda, kapan ketemunya, Riz?
Jangan setengah-setengah dong kalau mau berusaha.
Kalau perlu kamu ambil cuti beberapa hari.
Toh itu perusahaan kamu sendiri.
Jadi kapan kamu mau masuk, libur atau cuti?
Kamu sendiri kan yang ngatur.
Bu, memang benar perusahaan itu milik Haris sendiri.
Tapi kan Haris nggak bisa seenaknya meninggalkan kantor begitu saja, Bu.
Karena bisnis ini menyangkut hajat hidup orang banyak.
Kalau kamu nggak bisa, bukan berarti ibu nggak jadi ke Bandung.
Ibu akan tetap pergi, Riz.
Dengan atau tanpa kamu.
Ibu sehat kok, ibu kuat.
Ibu masih bisa mencari Kava dan Kamila sendiri.
Ibu, ibu kok pergi sendiri?
Biar ibu pergi sama Laras ya.
Laras akan nemenin ibu ke Bandung.
Kamu temani ibu ya, Ras.
Biar aja Haris kerja terus.
Karena anak dia itu kan perusahaan.
Fadil, memangnya kamu Kalau kita
Panggil dokter Effendi dan suster. Buat apa?
Taufan? Ya karena
selalu kaget awkward
bukanlak desa denga baba